Wasekjen PKS Mardani Ali Sera menegaskan posisi partainya untuk tetap menjadi oposisi pemerintah.
Mardani menyebut partainya akan menjadi oposisi yang kritis dan konstruktif.
Mardani menyatakan PKS menghargai hak prerogatif Presiden Jokowi untuk mengisi kabinet kerjanya 5 tahun mendatang.
Namun Mardani menegaskan partainya akan terus memberikan kritik jika Jokowi tidak menjalankan janji kampanye.
Mardani menegaskan Jokowi tidak perlu melakukan lobi kepada PKS karena partainya akan tetap menjadi oposisi.
Sementara terkait manuver politik partai yang tergabung dalam Koalisi Adil Makmur,
Ia menyebut hal itu sebagai komunikasi politik biasa.
Kami, saya pribadi dari Partai Keadilan Sejahtera ingin menjadi oposisi kritis dan konstruktif.
Kalau Pak Jokowi ketika memilihnya tidak mendapatkan orang terbaik.
Maka itu akan menjadi quote and unquote santapan kami.
Justru kalau Pak Jokowi bagi-bagi kekuasaan, menurut saya Pak Jokowi sudah tidak sesuai dengan janjinya.
Bahwa di periode kedua ini akan nothing to lose.
Kader Partai Gerindra lebih menginginkan agar partai mereka tetap menjadi oposisi.
Dan tidak tergabung ataupun bergabung dengan koalisi Jokowi Maruf Amin.
Namun Gerindra tetap membuka peluang rekonsiliasi hubungan.
Prabowo dan Jokowi melalui pertemuan kedua tokoh.
Anggota Dewan Penasehat Partai Gerindra Muhammad Syafiei menyatakan.
Mayoritas kader partai menginginkan Gerindra tetap menjadi oposisi.
Baik di kabinet pemerintahan maupun di Dewan Perwakilan.
Namun Syafiei menegaskan belum ada keputusan resmi dari Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Soal sikap politik partai.
Menurutnya, Prabowo akan meminta masukan dari pengurus DPP dan kader daerah.
Untuk memutuskan pilihan politik Gerindra melalui forum Rakernas Partai.
Peluang pertemuan antara Prabowo dan Jokowi tetap terbuka.
Untuk menjaga silaturahmi keduanya.
Namun rekonsiliasi tidak membuat Gerindra mau bergabung ke koalisi Jokowi Maruf.
Gerindra juga tidak khawatir jika akhirnya harus beroposisi sendirian.
Pasalnya Gerindra menyerahkan kepada partai lain seperti PAN, PKS, dan Demokrat.
Untuk menentukan sikap politiknya masing-masing.
Kita kan sepakat untuk membangun demokrasi yang sehat.
Dan Pak Prabowo sendiri adalah.
Yang tidak pernah mencapai tujuan untuk membangun Indonesia dengan kekuasaan.
Lewat cara-cara yang tidak demokratis.
Semuanya secara demokratis.
Dan tentu kita meyakini beliau menginginkan demokrasi yang ada di Indonesia itu.
Adalah demokrasi yang sehat.
Dan menurut saya demokrasi yang sehat itu harus ada checks and balance.
Jadi selain partai pendukung.
Harus ada partai oposisi. Dan saya meyakini Gerindra akan tetap pada posisi sebagai partai oposisi.
Apakah memang Pak Prabowo
Direktur Komunikasi Politik TKN Jokowi Maruf menyebut.
Ada kemungkinan bagi Partai Demokrat dan PAN untuk menyeberang ke kubunya.
Dukungan partai dalam koalisi disebut idealnya berlandaskan ideologi.
Bukan sekedar pragmatisme politik belaka.
Berikut pernyataan Usman Kansong dalam wawancara kami kemarin.
Memang kita juga harus melihat dari sisi teoretik ya.
Teoritik bahwa misalnya itu yang namanya koalisi.
Bukan koalisi yang sifatnya pragmatis.
Nah, kalau yang pragmatis ini yang kemudian bisa menimbulkan tadi.
Perbedaan pendapat yang kencang sekali dalam pemerintah.
Dari dalam situ sendiri.
Tetapi kalau dia ideologis, saya kira itu bisa dijaga.
Tetap loyal ya, tetap bersama begitu.
Kalau kepentingannya praktis saya kira akan berbeda memang.
Kalau dari tatanan praktis ini kalau kita lihat perkembangan selama ini.
Sejak pencoblosan sampai sekarang.
Itu kan ada beberapa kemungkinan ya.
Kemungkinan pertama tentu saja koalisinya tetap seperti sekarang.
Kemungkinan kedua ada beberapa partai dari.
Koalisi bekas koalisi Pak Prabowo karena sudah dibubarkan kan begitu kan.
Itu bisa bergabung.
Katakanlah Demokrat dengan PAN misalnya seperti itu.
Nah, kemudian ada dua yang akan menjadi oposisi.
Katakanlah Gerindra dengan PKS.
Walaupun ini dinamikanya bisa juga besar sekali.
Nah, ini ada beberapa kemungkinan untuk kita.
Lihat nanti seperti apa sebetulnya peta koalisi oposisi di negara kita.
Jadi kita tetap percaya bahwa harus dan akan ada partai oposisi.
Karena misalnya Gerindra sendiri itu kan di dalam tetap menginginkan kita tetap menjadi.
Maksudnya Gerindra tetap menjadi oposisi.
Begitu juga PKS.
Begitu juga PKS.
Nah, saya kira ya tidak apa-apa kalau mereka berdua bisa menjadi oposisi begitu kan.
Nah, nggak tahu juga kita lihat PAN nanti seperti apa, Demokrat seperti apa begitu.
Sementara itu, tingginya biaya operasional partai berpotensi membuat petinggi partai memutar otak untuk menutup biaya-biaya tersebut.
Inilah yang disebut menjadi salah satu motif bagi partai untuk pindah koalisi saat kubunya tidak mencapai hasil yang diinginkan.
Berikut cuplikan analis politik UGM, Nyarwi Ahmad.
Partai kita perlu kita lihat dan kita akui bersama.
Orientasinya kekuasaan begitu.
Yang kedua adalah partai ini bukan tumbuh dari bawah seperti negara-negara Eropa Barat lah.
Ya, tapi partai tumbuh dari atas.
Nah, kemudian dalam pengelolaan partai karena tidak tumbuh dari bawah ini kan costly sekali.
Nah, kemudian ketergantungan kepada elit, ketergantungan pada orang menyebutnya beberapa oligarki atau apa pun penyebutannya di situ.
Dan ini kan sangat mahal untuk kemudian mengelola kekuasaan partai dan membuatnya.
By nature di kita.
Nah, ini yang menjadikan kemudian elit elit ini, itu political entrepreneur ini kemudian harus berpikir.
Bagaimana caranya supaya mengelola ini partai sebagai penyakit?
Supaya gizinya tetap ada.
Isinya ada. Kenapa?
Akhirnya adalah apa?
Solusi yang di depan mata adalah apa?
Bergabung ke kekuasaan.
bergabung ke kekuasaan
Situ ada kue yang bisa dibagi.
Koalisi Adil Makmur sudah bubar, 68 juta pemilih yang menentang petahana masih memiliki harapan.
Lewat partai koalisinya, hak mereka bisa tersalurkan sebagai penyeimbang dan juga menjalankan fungsi kontrol dalam penyelenggaraan pemerintahan.
Lalu bagaimana peluang partai dalam menjalankan fungsinya?
Benarkah ada yang akan pindah koalisi?
Akankah mereka tetap menjalankan amanah rakyat yang telah menyokongnya?
Kita akan jawab dan juga cari jawabannya dengan dua narasumber yang sudah hadir malam hari ini.
Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Jansen Sitindaon, Ketua DPP Partai Demokrat.
Bang Jansen, selamat malam.
Sehat, sehat. Selamat malam penonton CNN. Dan
Ada Faldo Maldini, Wakil Sekjen dari PAN.
Faldo, selamat malam.
Oke, kita bicara mengenai antara oposisi, koalisi, dan juga posisi dari kedua partai ya.
Nah, setelah kemudian BPN dibubarkan, sudah ditetapkan oleh KPU pemenangnya adalah Jokowi Ma'ruf.
Ini kan banyak spekulasi.
Spekulasi politik dari tentang PAN dan juga Demokrat ke mana setelah ini, Kak?
Nah, ini udah saling-saling tengok ini.
Apakah akan sama atau tidak?
Pertanyaannya kemudian gini, seberapa besar sebetulnya probabilitas PAN ataupun Demokrat untuk kemudian menyeberang ke koalisinya Pak Jokowi Maruf?
Seperti yang kemudian banyak diperkirakan, disebut-sebut oleh sejumlah kalangan setelah kemudian membaca arah politik.
Membaca dinamika setelah BPN bubar dan lain sebagainya.
Mungkin dari Faldo dulu, dari PAN dulu bagaimana, Faldo? Iya.
Kalau kita di PAN itu adalah partai yang mungkin alam pikirnya itu agak berbeda ya.
Karena di sini kita emang terbiasa musyawarah, semuanya bisa berpendapat, ada yang pengen gabung, ada yang pengen tetap di luar gitu.
Dan partai ini tidak dibangun atas ijtihad satu orang atau upaya satu orang.
Jadi di PAN ini selama masih belum ada yang namanya Rakernas yang insya Allah akan diadakan pada bulan Juli ataupun Agustus, ya semua kader itu menyampaikan aspirasinya.
Sejauh ini aspirasinya bagaimana? Terbelah menjadi dua atau lebih kolektif sama?
Di PAN itu asalkan argumentasinya kuat, ya silahkan berbicara.
Seperti ada yang ngevlog, ada yang dukung Jokowi terang-terangan sebagai tim sukses gitu.
Karena memang platform yang kami miliki adalah partai yang demokratis, DNA-nya itu.
Jadi Partai Amanat Nasional pada prinsipnya akan memperhatikan pertama konstituennya.
Kita punya konstituen yang alhamdulillah bertambah nih.
Secara votes kita bertambah kemarin.
Yang kedua pasti kader.
Nah, yang ketiga tentu bagaimana sustainability PAN ke depan.
Karena kita berpartai kan bukan hanya tahun ini, tapi ada beberapa tahun-tahun selanjutnya.
Dan pertimbangan itu diambil dari kader dari bawah.
Tingkat ranting, kecamatan, dan macam-macam.
Jadi menurut kami di PAN, di Partai Amanat Nasional, karena kami terbiasa berdiskusi, ya selagi belum ada keputusan, kita masih terus berdiskusi.
Jadi kalaupun menyeberang juga pertimbangannya banyak, tidak serta merta langsung pindah koalisi.

Yang paling penting bagi politisi itu adalah menyiapkan argumentasi yang tepat.
Contoh gini, ketika kita ingin menyatakan dukungan ke Pak Prabowo waktu itu ya, ngomongnya untuk kepentingan bangsa.
Jika seandainya argumentasinya untuk ke Pak Jokowi kita tetap berbicara tentang untuk kepentingan bangsa, ya ngapain kita pemilu?
Toh kepentingannya sama.
Ya langsung aja ini berdua langsung.
Ada biasanya kan begitu.
Makanya yang paling penting adalah bagaimana kita menyiapkan argumentasi itu.
Karena bagi kami, kami tidak ingin membuat konstituen kami itu tidak mendapatkan hasrat argumentasi yang lebih dalam.
Karena hari ini masyarakat nggak bisa ditipu-tipu lagi demi bangsa dan negara.
Pertanyaan ini juga layak kita tanyakan untuk Pak Jokowi.
Rekonsiliasi ini untuk apa?
Emang untuk bangsa dan negara.
Dulu sebelum pilpres juga ngomongnya bangsa dan negara.
Jadi apa bedanya? Mending nggak usah pilpres sekalian.
Demokrat gimana Bang Jansen sebetulnya?
Ini tolong kita diberikan pencerahan.
Gimana Demokrat setelah ini?
Sering juga disebut-sebut Demokrat justru lebih awal sebetulnya agak-agak merapat ke 01 begitu.
Begini, kalau terkait soal sikap Demokrat ya, pasca putusan MK kemarin.
Artinya kan pilpres kita ini sudah final ini dan mengikat hasilnya begitu.
Suka atau tidak harus kita akui presiden kita 5 tahun ke depan adalah Pak.
Wakil presidennya Kiai Haji Maruf Amin kan.
Jadi terkait sikap Demokrat pas keputusan MK kemarin.
Sampai selesainya 40 hari Ibu Ani meninggal ini, kami puasa politik dulu.
Jadi itu konsensus di internal Partai Demokrat.
Dan memang Pak SBY juga ya sampai 10 Juli besok, karena 40 harinya Ibu Ani itu kan 10 Juli nanti akan diadakan tahlilan di Cikeas ya.
Itu juga menghindari untuk bicara-bicara kaitannya dengan persoalan politik praktis begitu.
Tetapi jika ada kemudian tokoh politik ya datang takziah berkunjung ke Cikeas, beliau terbuka.
Tetapi kalau bicara politik praktis kan kemarin kita lihat itu.
Ketika Pak Prabowo dalam tanda kutip mungkin agak apa namanya itu agak selip itu ya.
Ngomong pilihan politik Ibu Ani itu kan beliau langsung koreksi kan.
Enggak lah, ini forumnya ini bukan forum politik begitu.
Tetapi ini kan forum takziah, forum silaturahmi begitu.
Jadi terkait soal sikap Partai Demokrat ya.
Apakah akan masuk ke dalam kekuasaan atau tetap di luar kekuasaan begitu seperti posisi kami hari ini akan diputuskan di atas tanggal 10 Juli.
Tetapi begini, Reinhardt.
Pertimbangannya biasanya apa tuh, Bang Jansen, kalau kemudian memutuskan itu ke dalam internal Demokrat apa?
Kalau ini kan ada musyawarah, ada diskusi kalau di PAN tadi kan.
Kalau di Demokrat pertimbangannya berdasarkan apa sebetulnya? Kader kah atau pragmatisme politik saja kah atau apa?
Begini, kalau forum di kami itu, forum pengambilan keputusan ya untuk kita berkoalisi dengan siapa ya di tingkatan presiden dan wakil presiden serta gubernur begitu.
Sekaligus penetapan caleg DPR. Itu namanya forumnya majelis tinggi di tempat kami.
Jadi tentu ketika nanti Pak
Sby selaku ketua majelis tinggi sudah siap, ya forum ini kan akan dibuka.
Seluruh hal terkait perjalanan Partai Demokrat ya selama hampir satu tahun inilah, khususnya di Pilpres ini, itu kan akan dibahas kan begitu.
Serta tentu juga kebutuhan partai 5 tahun ke depan kan begitu.
Tapi begini, saya ingin menyampaikan begini.
Sesungguhnya Partai Demokrat hari ini ya, entah itu mau di dalam kekuasaan ataupun di luar kekuasaan, sepenuhnya sudah siap.
Jadi jujur tidak banyak partai di Indonesia ini yang paripurna.
Seperti Partai Demokrat ini.
Pernah kita 10 tahun menolak kekuasaan.
Pernah juga 5 tahun terakhir.
Di tengah dua kali.
Di tengah dua kali tawaran Pak Jokowi.
Untuk Partai Demokrat masuk ya, kami menolak.
Jadi Pak SBY menolak.
Jadi ketika itu Pak SBY menyampaikan, ya kader-kader saya ini juga butuhlah belajar jadi oposisi.
Ya bisa ngejab begitu.
Bisa hook begitu.
Sebagai sebuah partai.
Jadi hampir 5 tahun ini ya atas sikap kami di luar kekuasaan.
Ya, kami sudah belajar.
Dan banyak karir lain sudah belajar.
Kemudian ketika nanti misalnya Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat memutuskan.
Kita tetap di luar.
Kami ini 10 juta kader Partai Demokrat se-Indonesia ini siap.
Tapi kalau di dalam juga siap begitu?
Kalau di dalam kami punya pengalaman 10 tahun.
Tentu kontribusi kami.
Berbeda dengan partai-partai belum pernah ngelola pemerintahan. Oke. Itu.
Juga Bang Jansen, kenapa kemudian PAN dan juga Demokrat tidak langsung paling tidak menyatakan
Hadir sebagai oposisi begitu.
Kalau PKS kan tadi jelas.
Ini kan rekan sama partai koalisi kan jelas.
Kami tetap ada di oposisi.
Gerindra juga masih mempertimbangkan.
Apakah kemudian memang oposisi oposisi itu juga tidak cukup menarik untuk dipilih saat
Ini sebagai opsi atau bagaimana?
Tapi dijawabkan nanti.
kita harus break dulu
Kita akan segera kembali saat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
oke kita lanjutkan diskusi
Faldo, kenapa kemudian PAN tidak langsung mendeklarasikan diri sebagai oposisi? Karena
Kan ada 60-an juta pemilih yang kemudian ini mungkin pilihan politiknya berbeda dengan
Kenapa tidak seperti rekan PKS misalnya yang kemudian lebih firm untuk mengatakan
Diri sebagai oposisi.
Kalau menurut kita.
Kita ngelihat deh oposisi itu.
Coba kita redefinisi ulang gitu.
Apakah dengan menjadi oposisi itu kita bisa harus terus berbeda?
Apakah kalau kita bergabung kita harus sama?
Ya, intinya sih menurut saya adalah adanya kepedulian sih.
Adanya sebuah sikap empati.
Dan oposisi koalisi misalnya, atau misal koalisi itu bukan gerombolan sirkus yang pimpinannya.
Semuanya harus ikut.
Jadi maksud saya dialektika yang perlu dibangun adalah.
Bagaimana caranya kita mendudukkan oposisi ini sebagaimana mestinya.
Kita ini rekonsiliasi ini menurut saya ya.
Menurut saya ini kata-kata jadi spesial belakangan.
Karena kita itu nggak terbiasa berbeda dalam berargumentasi.
Jadinya nggak biasa musyawarah.
Padahal demokrasi harusnya begitu.
Perbedaan itu menurut saya harus dipelihara.
Nah, di internal PAN sendiri tidak sedikit yang tetap pengen oposisi.
Tapi tidak sedikit pula yang pengen gabung ke pemerintahan.
nah pan sebagai partai itu berusaha menampung itu sebagai platform
Partai itu berusaha menampung itu sebagai platform.

Di PAN itu ketika orang pengen datang Rakernas.
Orang itu pasti punya asa untuk aspirasinya didengar.
Gue pengen PAN ini di luar, saya pengen PAN ini di luar, saya pengen PAN ini di dalam gitu.
Nah, jadi selama forum itu belum ketok palu, kita pasti terus berargumen.
Kalau suara di dalam yang kemudian mungkin yang Anda tahu ya.
Suara yang kemudian menginginkan PAN ada di dalam itu pertimbangannya apa?
Tapi kalau kita melihat juga.
Ke belakang kan PAN sebetulnya hampir jarang ya ada di luar pemerintahan ya, selalu kemudian merapat ke pemenang dari pilpres itu sendiri kan?
Termasuk di 2014 yang lalu.
Iya, jadi memang salah satu pertimbangannya untuk tetap berada di luar adalah pertama ada konstituen yang kemarin harus kita jaga.
Karena ini kan bukan hal yang gampang ya, dan kita selalu mempertimbangkan itu.
Itu satu hal.
Yang kedua, kita juga memikirkan bagaimana platform partai kita ke depan.
Karena kita harus nge-tap segmen market kita itu yang mana yang akan kita ambil beberapa tahun ke depan.
Jadi oleh karena itu keputusan ini bukan keputusan serta merta, oh saya kita pengen minta kursi menteri segini.
Enggak gitu loh.
Jadi kita pengen bagaimana partai kita ini bisa maju ke depan.
Bisa jadi kita mau di sana nggak mau, di sana mau kita nggak mau.
Jadi ini kan bukan sesuatu yang bikin kita kegeeran juga gitu loh.
Pasti akan masuk. Begitu.
Karena kita angka cuma segini lah.
Alhamdulillah angkanya naik gitu kan.
Tapi dalam artian adanya harapan untuk setiap kader itu aspirasinya didengar.
Itu yang paling penting bagi kami di Partai Amanat Nasional.
Dan itu selalu jadi budaya yang selalu ada di partai kami.
Bang Jansen, 5 tahun menjadi partai penyeimbang.
Kalau kita lihat apakah ini juga menjadi faktor atau tidak, saya tidak tahu ya.
Kita lihat hasilnya Partai Demokrat juga tidak begitu memuaskan ya.
Apakah itu juga menjadi pertimbangan kemudian bahwa kalau kita bicara pragmatisme partai.
Lebih baik merapat saja.
Karena mungkin mempertahankan eksistensi atau itu menjadi pertimbangan pertimbangan tertentu?
Ketika koreksi 5 tahun yang lalu menjadi penyeimbang.
Pertanyaan inilah kemudian nanti yang mungkin menjadi salah satu materi rapat majelis tinggi.
Nah, ini pertanyaan ini.
Tapi kan rapat pasti kan biasanya sudah ada modalnya dong.
Modal narasinya apa begitu?
Sebagai apalah kontribusi kita untuk diskusi ini.
Karena ini ditonton publik adalah begini.
Oposisi itu kan sama dengan apa namanya.
Pihak yang menyampaikan kritik kan begitu.
Kepada pihak yang sedang mengelola pemerintah.
Atau yang sedang berkuasa.
Jadi sesungguhnya kritik itu ya.
Bukan hanya muncul sebenarnya dari partai saja.
Tetapi bisa juga muncul dari teman teman LSM.
BEM di kampus lain segala macam.
Ini kan harus ditumbuhkan ini.
Hari ini memang agak padam, agak mati.
Karena kalau orang oposisi.
Itu kadang diberikan merek atau cap.
Ini musuh negara.
Keras sedikit katanya jadi makar.
Lebih keras lagi ditangkap lain segala macam.
Jadi pihak yang berkuasa ini juga.
Nggak bisa kemudian hari ini datang dengan narasi.
Untuk pemerintahan yang baik dan benar.
Ada pengawasan.
Kalian tetap aja jadi oposisi katanya.
Kami butuh oposisi katanya.
Tapi kalian sendiri ya.
Tidak memberi hidup ya.
Ruang hidup dalam tanda kutip.
Kenyamanan untuk orang beroposisi.
Iya boleh oposisi.
Tapi jangan nyampaikan hoax.
Itu kan berita yang tidak benar.
Kalau memang pemerintah punya sumber berita yang benar.
Enggak kalian luruskan.
Atau kalian luruskan.
Kalian tambah lagi.
Kalian tangkap begitu.
Ini kan nggak pas.
Saya teringat mundur ke belakang sedikit misalnya.
Ini masih kaitannya dengan oposisi.
Di periode kedua Pak SBY.
Salah dua ya.
Salah dua partai yang ikut kami itu adalah Golkar dan PKS.
Golkar dan PKS itu.
Walaupun di dalam barisan.
Justru sering sekali berbeda ya.
Karena kalau kita pisah sebenarnya.
Di sini ada parlemen.
Parlemen ini ya.
Juga ketemu dengan rakyat.
Mereka punya praksi.
Yang hari ini berapa dulu? 560.

Turun ke dapil masing-masing.
Kemudian dibawa ke Jakarta.
Jadi kalau ada sikap yang tidak benar.
Dari eksekutif ini tadi.
Walaupun ini adalah presiden yang kita dukung.
Harus ada datanya.
Kalau bisa sekaligus ada solusinya begitu.
Karena untuk presiden itu.
Kita tidak boleh ada.
Bukan tidak boleh rasa percaya.
Tapi tidak boleh terlalu percaya.
Saya percaya Pak Jokowi orang baik.
Tetapi kekuasaan lembaga kepresiden ini.
Itu besar sekali.
Super power banget di Indonesia ini.
Bisa saja di sekitarnya itu.
Dalam tanda kutip itu ya.
Ingin cari gain.
Cari cuan lain segala macam lah.
Kalau dia mau cari poin saja.
Untuk kebaikan negeri ini bagus.
Kalau mau cari koin gimana?
Itu makanya memang butuh nalar kritis.
Termasuk dari internal sendiri.
Kalau di zaman Pak SBY dulu.
Silahkan kalian bersikap kritis.
Di luar apa lagi?
Malah dibolehkan sangat kritis.
Itu makanya ada yang bawa kerbau misalnya.
Ke depan istana itu.
Pak SB diam saja.
Jadi pemimpin itu memang telinganya tidak boleh tipis.
Belum lagi presiden itu kan semua fasilitasnya dibayar negara.
Jadi kalau satu dua kali rakyat mengkritik dia.
Ya buat terima saja lah.
Apalagi kritik itu misalnya.
Bisa jadi masukan.
Jadi memang ketika era Pak SBY pun.
Ada juga oposisi dari dalam.
Itu yang menurut saya.
Lebih bagus kita rumuskan begitu dia.
Jadi kalau teman-teman kemudian hari ini.
Khususnya pihak 01 yang hari menang begitu ya.
Hari ini kan narasinya keluarkan itu.
Kita ini juga butuh oposisi.
Kalau ngikutin apa kata Nyarwi kemarin ya begitu.
Jangan juga kemudian pihak oposisi ini.
Kalian kempesi habis.
Butuh juga irigasi kemakmuran itu.
Entah dikit-dikit, entah dua tiga tetes begitu.
Tapi kan oposisi juga punya panggung sendiri, Pak.
Justru kadang-kadang panggung itu.
kalau dikeluarkan dengan baik
Menjadi sebuah keuntungan elektoral.
Kalau bagi kami sih.
Tidak masalah ya.
Karena dalam artian.
Pan telah membuktikan juga.
Ketika berada di koalisi Pak Jokowi.
Perbedaan sikap kita di Perpu Ormas ya.
Itu kita tidak bisa tolerir.
Ketika ada sikap yang berbeda.
Kita juga wall out kok gitu.
Jadi memang kita terbiasa juga di.
Kondisi berdialektika.
Antar satu sama lain.
Nah, yang maksud saya begini.
Ketika misalnya ada alasan yang disampaikan.
Kami akan bergabung ke pemerintahan.
Karena ada yang ditangkap.
Ya kalau logikanya begitu.
Orang kalau pengen aman dari jeratan hukum.
Gabung aja ke pemerintahan.
Ngapain di luar gitu loh.
Jadi makanya dari awal.
Kami selalu bilang bahwa.
Perlu benar benar publik ini dijelaskan.
Dan kami akan melakukan ini.
Dengan cara PAN gitu.
Dengan argumentasi yang benar-benar compact gitu.
Yang benar-benar clear gitu.
Bukan narasi-narasi normatif.
Nah, misalnya untuk PAN misalnya.
Jika seandainya kita pun pada akhirnya.
Tidak bergabung gitu.
Kita harus menjelaskan kepada yang pengen bergabung.
Misalnya atau kita bergabung.
Itu kan belokan tajam yang akan dilakukan Pak Amin.
Dalam beberapa tahun.
Nah, itu harus kami mampu jelaskan.
Nah, inilah yang menurut kami.
Perlu kita jelaskan.
Jangan sampai nanti pada akhirnya.
Ini dianggap politik dagang sapi.
Partai politik lagi gitu.
Padahal yang paling penting di sini adalah.
Narasi yang dibangun itu.
Bukan hanya bangsa dan negara yang sangat klise itu gitu loh.
Kita mampu untuk meningkatkan kualitas demokrasi kita.
Karena hari ini skeptisme orang ke partai politik itu banyak juga.
Dan menurut kami juga.
Nggak ada jaminan juga.
Kalau seandainya oposisi saya selalu berontak.
Nggak ada jaminan gitu.
Dan nggak ada jaminan juga.
Kalau saya koalisi itu diem diem aja.
5 tahun ke depan.
Bagaimana caranya partai itu.
Dia harus terus menumbuhkan ruang-ruang dialektika itu.
Ada kebutuhan eksistensi politik bagi partai politik juga.
Biar gimana pun kan.
Karena ini kan kita nanti bicara lagi kemudian kepentingan partai.
Misalnya 5 tahun mendatang, 2024.
Ada nama-nama yang sudah mulai muncul.
Termasuk juga dari Demokrat sendiri.
Itu kan juga sering kali disebut sebut menjadi partai.
Menjadi pertimbangan bahwa Demokrat.
Tampaknya besar sekali kemungkinan akan masuk ke koalisi.
Itu kan sifatnya praktis ya.
Kalau saya ingin lebih diskusinya lebih besar.
Kalau kaitannya oposisi.
Kaitannya dengan partai politik misalnya.
Suka atau tidak ada kesan.
Selama 4,5 tahun kemarin.
Kalau partai itu oposisi terhadap pemerintahan.
Partai itu dibelah misalnya.
Itu kan nggak nyaman juga itu.
Partai ini kan butuh melakukan musda muscab ke bawah.
Reorganisasi apa namanya kader di bawah.
Kepemimpinan di tingkat kabupaten.
Provinsi, bahkan nasional.
Ini soal persepsi ya.
Kalau kita bertentangan dengan kekuasaan.
Kongres kita atau munas kita akan diganggu.
Akan dikirimkan satu orang.
Calon yang didukung oleh penguasa.
Kan ada kesan begitu kan.
Itu kan membuat kemudian.
Partai-partai ini tidak nyaman juga.
Untuk jadi oposisi.
Itu fakta atau asumsi aja?
Tanya partai-partai yang selama 4,5 tahun kemarin konflik.
Kemudian salah satu ketuanya begitu masuk.
Ke pemerintahan Pak Jokowi misalnya.
Maksud kami begitu ya.
Hal-hal begini ini.
Kalau kita ingin menumbuhkan nalar kritis itu.
Memang harus diberikan rasa nyaman.
Istilah saya itu roso.
Ini kan soal roso kan.
Soal rasa kan.
Belum tentu benar.
Tapi perasaanku kok.
Kalau aku di luar kekuasaan ini nanti saya diganggu ya.
Perasaan Daerah ditangkap. Gitu.
Perasaanku kok kalau saya di luar ini nanti.
Ketua DPC kami atau ketua DPD kami yang kebetulan jadi bupati.
Atau gubernur kok nggak aman ya?
Akan diganggu ya.
Kan ada perasaan itu.
Kalau di zaman Pak SBY.
Bukan saya ingin memaju-majukan zaman Pak SBY begitu.
Ukurannya indeks demokrasi saja lah.
Dari yang sekarang.
Belum lagi kalau persoalan rasa.
Undang-undang ITE itu dibuat di tahun 2008.
Itu di masa pemerintahan Pak SB.
Pak SBY ketika itu.
Atau kekuasaan Pak SBY.
Atau pemerintahan Pak SBY.
Mengoperasionalkan undang-undang ITE itu.
Tidak semenakutkan yang sekarang.
Jangan-jangan kau saja.
Yang asli Jakarta.
Takut kau nge-tweet apa pun begitu.
Bisa kena ITE.
Aduh, kena nanti saya ini katanya.
Ada perasaan itu.
Jadi kalaupun menjadi oposisi.
Ruang oposisi itu juga jangan kemudian dibungkam.
Agar kemudian timbul.
Pengen kualitas demokrasinya meningkat.
Saya mau tanya kemudian.
Sejauh mana komunikasi politik?
Antar PAN sebagai partai.
Demokrat sebagai partai.
Dengan partai-partai di
01. Nah, ini sudah sejauh mana?
Ini kan publik juga pengen tahu.
Atau mungkin konstituen PAN.
Juga Demokrat pengen tahu.
Kita akan tanyakan.
Tapi kita harus break dulu.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Komunikasi politik yang kemudian dibangun.
Sudah sejauh mana?
Itu tadi terpotong ya Bang Jansen ya.
Demokrat sudah sejauh mana?
Kemudian dengan partai-partai di koalisi 01.
Mas Ahaye sudah ketemu Pak Jokowi bolak-balik.
Apakah itu menjadi keran pembuka?
Tapi apakah tawaran tawaran itu sudah ada sebetulnya?
Kalau kamu tanya silaturahmi ya.
Hubungan Partai Demokrat.
Dengan Pak Jokowi.
Itu sangat bagus.
Hubungan Pak SB dengan Pak Jokowi sangat bagus.
Ya, Pak Jokowi itu sangat mengenal Pak SBY.
Pak SBY sangat mengenal Pak Jokowi.
Jadi kalau kaitannya.
Kerjasama itu kan.
Kalau istilah di hukum perikatan itu.
Ada namanya tit for tat.
Kalau hanya soal chemistry saja.
Kan tidak hanya bicara mengenai hubungan antara.
Pak Jokowi dengan Demokrat saja.
Bukan person to person ya.
Ini kan banyak kan hitung hitungannya.
Saya lebih senang mendekati ini.
Tidak dari sudut pandang politik praktis.
Tapi politik kebangsaan.
Saya ingin mengatakan begini.
Yang tahu terkait persoalan.
Tantangan 5 tahun ke depan.
Terhadap bangsa ini adalah Pak Jokowi.
Yang harus mencari jawaban terhadap tantangan itu.
Adalah Pak Jokowi.
Salah satu cara menjawab tantangan itu adalah.
Dengan menempatkan orang yang tepat.
Di kementerian tertentu misalnya.
Atau lembaga tertentu.
Kita ingin 5 tahun ke depan pemerintahan Pak Jokowi ini sukses.
Karena kalau sukses,
dua ratus enam puluh juta rakyat di luar sana juga
Yang akan menikmati kesuksesan itu.
Mengalir kemakmuran itu ke mereka.
Kalau kemudian misalnya ya.
Saya ini kok butuh ya.
Untuk menjawab tantangan.
Terkait dengan politik luar negeri ini begitu.
Ada orang Indonesia yang pintar ngelola ini.
Jika Pak Jokowi kemudian melihat itu ada di Partai Demokrat.
Misalnya contohnya itu.
Karena soal-soal politik luar negeri ini kan harus juga ditoto ini.
Kita agak mengalami kelemahan ya.
Apalagi baru keluar.
Entah benar apa tidak itu ada siaran berita di Jepang itu.
Di TV Jepang itu.
Yang hari ini viral di Twitter.
Katanya Pak Jokowi itu.
Cuman ketemu atau bicara dengan PM Jepang itu hanya satu menit.
Itu kan lagi viral itu.
Belum lagi misalnya pertemuan-pertemuan kemarin begitu.
Jadi Partai Demokrat ini.
Ya, mungkin salah satu partai di Indonesia yang paling menguasai soal-soal terkait politik luar negeri.
Karena kita punya Pak SBY yang memang berpengalaman di bidang itu.
Jadi saya ingin mengatakan ya.
Kalau kemudian ya Pak Jokowi butuh misalnya untuk mendukung pemerintahannya 5 tahun ke depan.
Ada karir dari Demokrat yang memang menguasai.
Termasuk juga PAN.
Jadi jangan juga.
Berarti masuk dong.
Termasuk juga pihak dari profesional begitu maksud saya.
Jadi jangan kemudian.
Jadi saya lebih suka melihat.
Karena Pak Jokowi kan katanya kerja, kerja, kerja.
Tiga kali dia katakan kerja itu.
Artinya kalau bicara kerja, tentu bicara skills.
Bicara pengalaman orang kan begitu.
Mana tahu ada begitu dia.
Kita kan ingin bagus ini.
Tahun ke depan republik ini.
Pak Jokowi juga nanti turunnya itu paripurna.
Yang terakhir saya ingin mengatakan begini.
Silahkan nanti kemudian pakar-pakar politik menilai ini ya.
Ini apa dalam tanda kutip pikiran saya.
Kan di Indonesia.
Ini jabatan presiden itu dibatasi dua periode.
Artinya ini kan periode terakhir Pak Jokowi.
Sesungguhnya sebenarnya di periode terakhir presiden itu.
Nggak ada lagi yang namanya oposisi.
Karena dia nggak bisa lagi maju sebenarnya.
Itu makanya kalau kemudian ada.
Apa namanya, pilihan Pak Jokowi ingin unity government begitu ya.
Artinya pemerintahan bersama.
Rasanya bisa juga itu ditempuh.
Kalau itu memang demi kebaikan bangsa ini ya.
Kalau PAN gimana Valo tadi?
Udah enggak atau apa?
Karena gini, secara suasana kebatinan, suasana alam pikir.
Tentu komunikasi lebih lekat dengan koalisi Indonesia Adil Makmur.
Apalagi pasca kemarin dibubarkan, ada forum komunikasi, ngopi pagi dan macam-macam.
Disampaikan oleh sekjen sekjen partai.
Karena memang waktu koalisi Indonesia Adil Makmur dibangun.
Itu tentu dengan kesepakatan antar masing masing partai.
Dan tentunya tidak hal yang mudah sih sebenarnya bagi kita.
Untuk serta merta bring gitu loh.
Jadi oleh karena itu, kalau seandainya ditanya apakah komunikasi itu ada.
Tentu saja ada.
Apalagi PAN punya ketua umum Pak Zulkifli Hasan dengan kapasitas ketua MPR.
Tentu memiliki ruang gerak yang lebih fleksibel.
Namun satu hal yang ingin kita sampaikan gitu.
Bahwa ketika komunikasi ini dibangun ke depannya.
Tentu ini justru butuh sebuah penjelasan lagi.
Bagi publik gitu.
Apa makna komunikasi yang tentu ingin dibangun.
Bukan hanya sekedar datang, ayo kita ngedil dan bla bla bla.
Tapi kita sama seperti dulu saya sempat sampaikan juga.
Bukan pada Pak Prabowo.
Karena setiap Demokrat punya misalnya good governance.
Politik luar negeri yang bagus.
Kita main di ekonomi.
PKS main di isu yang lain.
Gerindra yang lain.
Koalisi BPN misalnya.
Ada partai koalisi BPN yang sepakat masuk ke 01 pada akhirnya nanti.
Itu nggak ada urusan tuh.
Kalau seandainya kebocoran anggaran tetap terjadi.
Nggak match itu yang namanya rekonsiliasi yang kita inginkan.
Kelihatan di Kementerian BUMN, Kementerian Pertanian, Kementerian Pertahanan misalnya kan.
Dikira itu paling bocor misalnya kan.
Ternyata pas gabung.
Tetap terjadi kebocoran.
Karena kan yang dibawa Pak Prabowo waktu itu.
Jadi ini kan tetap tidak berhasil.
Nah, kita menghindari yang seperti itu tentunya.
Komunikasi yang perlu dibangun adalah komunikasi yang memang dengan spirit untuk.
Kalau meminjam istilah Bang Jansen.
Membuat bangsa ini maju ke depan.
Ya karena kami dari PAN telah memberi selamat juga ke Pak Jokowi.
Kita mendoakan Pak Jokowi.
Dan kami akan mendukung Pak Jokowi dengan caranya PAN.
Jadi oleh karena itu.
Caranya apakah di oposisi, apakah gabung belum tahu.
Iya, diputuskan di Rakernas.
Yang jelas kami partai yang tidak akan pernah berhenti bersuara.
Menyampaikan yang benar.
Tidak akan mengupayakan pembohongan-pembohongan kepada masyarakat.
Terakhir, Valo dan juga Bang Jansen.
Yang jelas menjadi oposisi itu bukan pekerjaan yang mudah.
Karena jauh dari kekuasaan.
Partai sering kali disebut sebut butuh dekat dengan kekuasaan.
Mungkin untuk aktualisasi dan lain sebagainya.
Bagaimana kemudian menjawab itu?
Bahwa jangan jangan sampai kemudian kalaupun nanti berkoalisi.
Ini hanya karena pragmatisme semata.
Iya, menurut saya begini.
Bergabung dengan penguasa itu adalah pilihan realistis.
Bagi sebuah partai politik.
Karena di Indonesia itu.
Ini berkali-kali saya bilang.
Kita tuh nggak pernah mau berani menentukan pembiayaan politik kita.
Kita itu masih kucing-kucingan gitu loh.
Sistem pemilu kita ini kita udah tahu bobrok.
Tapi kita masih malu mengatakan bahwa ini rusak gitu loh.
Sistem pembiayaan partai politik kita sampai hari ini itu nggak jelas.
Nah, ini harus menjadi koreksi ke depan.
Kalau seandainya pada akhirnya kita bersepakat.
Nggak boleh lagi begini.
Kalau kayak gini kan orang yang banyak duit balihonya segede gajah gitu kan.
Yang kecil-kecil balihonya dibolong-bolongin nih kayak Bang Jansen. Jadi.
Jadi ini penting gitu loh.
Jadi pembiayaan partai politik ke depan itu mesti clear menurut saya.
Jadi terlepas dari gabung atau enggak, ini harus kelar.
Bang, partai dihadapkan dengan pilihan tadi.
Pilihan realistis, paling realistis menjadi gabung ke penguasa.
Bagaimana dari Demokrat?

Saya seperti penjelasan saya di awal.
Enak 10 tahun jadi penguasa kan sudah pernah merasakan tuh secara total gitu kan.
Ya itu makanya kalau saya kembali ke penjelasan saya di awal tadi.
Partai kami ini sebenarnya bukan partai yang baru tumbuh begitu.
Ini udah pemilu kami yang keempat.
Itu makanya saya katakan kami pernah 10 tahun ngelola kekuasaan di dalam pemerintahan ya.
Lima tahun kemarin di luar pemerintahan.
Jadi selama 10 tahun kemarin dalam pemerintahan itu jujur struktur partai ini udah disusun rapi banget sampai ke bawah.
Jadi kami bukan hanya sekedar punya DPC saja, pengurus tingkat kabupaten kota yang lengkap ya di seluruh Indonesia ini.
Tapi kami juga punya pengurus PAC di tingkat kecamatan.
Dan bahkan 17.000 itu jumlahnya dan pengurus ranting bahkan sampai anak ranting begitu dia.
Jadi sesungguhnya jikapun Partai Demokrat ada di luar kekuasaan per hari ini begitu ya.
Partai ini akan tetap hidup begitu.
Partai ini akan tetap hidup.
Kalau bergabung itu yang saya katakan tadi.
Kalau Partai Demokrat bergabung ke pemerintahan Pak Jokowi.
Tentu kami ingin punya kontribusi kan.
Jangan kemudian Partai Demokrat masuk ke dalam, malahan pemerintah ini tambah mundur begitu.
Tentu kami punya nilai-nilai.
Yang akan kami berikan ke Pak Jokowi, misalnya seperti kenyamanan begitu.
Ya, kerukunan, keharmonisan selama 10 tahun pemerintahan Pak
Rasanya. Soalnya kita 10 tahun di dalam bareng beliau.
Itu akan kami kontribusikan.
Jadi kalau Partai Demokrat masuk ke Pak Jokowi, yang hari ini perasaan publik kurang nyaman, kurang harmonis, begitu kurang tenang.
Kalau kami masuk ya tentu dalam 1 atau 2 tahun pemerintahan Pak Jokowi itu rasa tenang itu harus kembali.
Kan begitu dia.
Baru ada gunanya kami di dalam.
Jadi kan sama seperti ada bus berangkat dari Jakarta menuju Bandung begitu.
Bus ini ketika berangkat kurang ceria.
Minggu depannya berangkat kembali, saya masuk begitu.
saya bawa gitar begitu
Tahun kita ikutan PSBB.
Bisa nyanyi-nyanyi dalam mobil, gitar-gitaran begitu.
Tapi sampai di 7.
tapi sampai ditujuan
Jadi ini soal tiap partai itu punya DNA, punya nilai-nilai yang bisa dikontribusikan.
Itu yang saya katakan tadi.
Yang paling tahu terkait persoalan kebutuhan 5 tahun ke depan, tantangan dan jawabannya adalah Pak Jokowi.
Kalau kemudian Pak Jokowi berpikir, untuk hal yang satu ini di partai koalisi saya ini nggak ada deh yang ahlinya begitu.
Ini ada di luar koalisi.
Saya kira rakyat juga akan setuju itu.
Jadi masyarakat di bawah juga pasti nggak mungkin hitam putih lah.
Pokoknya Demokrat, PAN, Gerindra, PKS nggak boleh masuk ke Pak Jokowi.
Kalau kita punya alasan kami masuk ini friend teman-teman ya.
Biar cihuy ini barang.
Biar tambah bagus begini-begini, pasti mereka nerima.
Tapi kalau mereka lihat kita masuk.
Ini bukan bagian dari jualan, bukan ya?
Tidak ada janji kita itu yang terrealisasi.
Pemerintahan Pak Jokowi tetap seperti yang kita kritik kemarin begitu.
Pasti mereka marah ke kita.
Nggak ada guna kau ikut di mobil menuju Bandung itu begitu.
Kalau PAN tadi ada yang masih setuju, ada yang enggak. Yang jelas.
Kita nggak kegeeran.
Nggak kegeeran ya.
Ini penting nih.
Yang kedua, kita habis sprint nih.
Kasihlah kita kesempatan untuk napas sampai Oktober.
Tapi jelas diputuskan nanti berarti ya.
Di PAN ada mekanisme rakernas.
Tapi kalau penutup dari saya yang jauh lebih penting besok ditanya CNN adalah sikap Gerindra.
Karena ketua rombongan ini dari kemarin Gerindra. Gerindra. Jangan.
Ketua rombongan pindah.
Anggota dia tinggal. Ah, itu dia.
Ada arah-arahnya ke sana kayaknya, Bang. Ada gimana?
Coba tanyakan aja.
Dia butuh argumentasi yang tepat ini.
Kalau secara penciuman parfumnya agak sama sekarang.
Pokoknya ini bukan tentang yang paling cepat, Bang.
Tapi siapa yang sampai?
Oke, parfumnya udah agak sama.
Kita konfirmasi nanti ya kalau misalnya ada dialog lagi.
Terima kasih banyak Bang Jansen.
Faldo, terima kasih banyak.
Parfumnya belum tahu jadi baunya sama atau enggak ya.
Kita masih tunggu masing-masing.
Kita akan segera kembali dengan informasi lain.
tetap bersama kami di layar demokrasi